Presiden Joko Widodo akan melantik Kepala Otorita Ibu Kota Nusantara pada hari ini, Kamis 10 Maret 2022.
Dan saat ini kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Nova Naya Antaka.
Naya, jam berapa proses pelantikan nanti akan berlangsung dan juga siapa saja begitu nama yang mungkin akan menjadi calon kuat begitu untuk menjadi kepala IKN nanti? Ya, selamat pagi Lady dan juga pemirsa. Baru saja keterangan pers dari Kepala Sekretariat Presiden Heri Budi Hartono menjelaskan bahwa hari ini dipastikan pelantikan
Kepala Otorita IKN yang akan dijabat oleh Bambang Susantono dan juga Wakil Kepala IKN yang dijabat atau diduduki oleh Dhony Rahajoe akan dilakukan.
Sore nanti. Memang tidak dapat, kami awak media tidak dapat langsung melihat pelantikan yang akan digelar di Istana Negara, namun nanti akan ada live streaming yang digelar pada pukul 3 sore nanti.
Lalu berbicara mengenai dua sosok Budi Susantono dan juga Dhony Rahajoe ini adalah sosok yang memang sebetulnya sudah diberikan clue oleh Presiden Joko Widodo pada Januari 2002 lalu, yaitu berasal dari atau kandidat berasal dari non-partai atau dari kalangan profesional dan juga memiliki latar belakang arsitek.
Sosok Bambang Budi Santoso.
Bambang Santono ini adalah seorang ahli perencanaan dan juga transportasi, dan di dalam pemerintahan juga Bambang ini sudah akrab dalam bidang pemerintahan, di mana setelah lulus dari teknik sipil pada tahun 1987 dari ITB, kemudian ia juga sempat menjabati sebagai pegawai negeri di Deputi Pekerjaan Umum.
Kemudian ia melanjutkan.
Pasca sarjananya atau meraih gelar master di wilayah tata kota di Universitas California dan pada tahun 1996 dan pada tahun 2000 ia juga meraih gelar dokter di bidang perencanaan.
Selain itu juga pada tahun 2010 hingga 2014 ia juga menjabat sebagai Wakil Menteri Perhubungan di zaman Kabinet Indonesia Bersatu Jilid 2 pada Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Kemudian pada tahun 2007 hingga 2010 ia juga mendapat jabatan atau dipercaya sebagai deputi di Kementerian Perekonomian, dan setidaknya dia diberikan kepercayaan oleh 8 menteri mulai dari Kwik Kian Gie hingga Hatta Rajasa.
Dan dia juga sebagai menduduki sebagai Ketua Masyarakat Transportasi Indonesia atau MTI.
Dan melihat sepak terjangnya yang cukup banyak, ini juga menjadi salah satu alasan Joko Widodo memilih Bambang Susantono ini.
Selain itu juga ia saat ini menjabat sebagai Vice President di Asian Development Bank atau Bank ADB, di mana ia memiliki tanggung jawab untuk menjalankan pembangunan berkelanjutan, kemudian melakukan riset ekonomi hingga melakukan kerjasama regional.
Lalu untuk sosok Dhony Rahajoe sendiri ini memang merupakan seorang arsitek lulusan ITB tahun 19.
Sepanjang kiprah kerjanya ini memang dihabiskan di perusahaan swasta di salah satu pengembang terbesar di Indonesia.
Di mana saat ini ia menjabat sebagai Managing Director President Office di Sinarmas Land Indonesia.
Di mana memang ia cukup menjadi seorang atau pemimpin petinggi dari Sinar Mas Land ini untuk mengembangkan kota BSD City yang memang dahulu kita seperti ketahui adalah kota yang bukan kota ataupun dulunya adalah.
Merupakan hutan karet.
Dan melihat dua sosok ini merupakan dua sosok yang dipilih langsung oleh Presiden Joko Widodo dengan berbagai macam pertimbangan.
Yang pertama, mereka merupakan latar belakangnya adalah arsitek, kemudian berasal dari non-partai dan berasal dari profesionalisme.
Dan melihat dari kinerja dari Bambang sendiri memang dikenal sebagai sosok yang humanis, di mana cakap bekerja dan dalam pekerjaannya dan lingkungan kerjanya.
Juga Doni Raharjo juga dikenal sebagai seorang yang profesional dan arsitek.
Sehingga ini memang sangat dibutuhkan untuk mengembangkan dan membangun ibu kota baru di Kalimantan Timur.
Dan berbicara mengenai pembangunan ibu kota baru di Kalimantan Timur ini tentunya membutuhkan biaya yang cukup besar.
Joko Widodo sempat mengungkapkan bahwa butuh biaya sekitar setidaknya 501 triliun.
Sehingga sosok Bambang yang pernah menjabat sebagai Vice President.
Di Bank ADB ini juga memungkinkan untuk membuka akses investor sehingga pembiayaan dalam progres pembangunan ibu kota baru di Kalimantan Timur ini bisa dapat berjalan dengan lancar.
Tentunya dengan kolaborasi dari wakilnya yaitu Doni Raharjo.
Dan diharapkan tentunya dengan dipilihnya kepala dan juga wakil otorita IKN ini dapat mempercepat progres pembangunan pusat ibu kota.
Baru atau IKN Nusantara ini di Kalimantan Timur.
Terima kasih Naya terkait laporan Anda tentang rencana pelantikan Kepala Otorita Ibu Kota Nusantara.
Selamat bertugas kembali, Naya.